Berjarak sekitar 4 km dari lokasi utama KTT ASEAN ke-42, inilah Hotel Merurah, Labuan Bajo.
Di sinilah 253 jurnalis lokal dan asing dari 131 media mengolah berita.
Tersedia berbagai fasilitas bagi awak media, antara lain ruang kerja dengan total kapasitas 212 kursi.
Dan ruang jumpa pers dengan kapasitas 200 orang.
Bagaimana dengan internetnya?
Internetnya kadang tidak terlalu lancar sih, dan sementara kan kita perlu internet ya untuk kirim ke sana kemari. Internet.
Kopi sepertinya tidak putus-putus itu.
Ada beberapa cenderamata untuk peliput, seperti kain tenun, buku catatan, alat tulis, pengisi daya, hingga kipas angin mini.
Di tengah deadline yang tak putus-putus, jurnalis bisa melepas lelah di Pantai Pede.
It is my first experience being in a media center very close to the beach. So I

Sometimes then we can go to the beach to get some fresh air, listen to the breeze.
Just relax and look at the waves coming in.
Di sini juga ada barista-barista yang siap meracik berbagai macam kopi Indonesia khusus untuk para jurnalis.
Mas, aku mau kopinya satu ya.
Boleh, silakan, Kak.
Kopi, pantai, sunset.
Jadi tidak hanya delegasi ASEAN saja yang dimanjakan dengan keindahan Labuan Bajo.
Namun para jurnalis peliput KTT ASEAN juga dimanjakan dengan pemandangan pantai PD yang ada di sekitar Media Center di Labuan Bajo.
Vina Nabila, Windri Hawadis, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.